Kehidupan yang Mempesona bagian 1.
Flori sayang, sebaiknya kau bergegas.
Wanita yang baik ini adalah Matilda.
Anakku yang baik.
Itu adalah Rex.
Sudah. Anak kecil ini adalah Florizel.
Dah ibu, dah ayah, sayang kalian.
Ya, ayo bekerja.
Mereka tampak seperti keluarga yang biasa, bukan?
Rex memproduksi mesin yang paling.
Dan sangat terkenal karena itu.
Dan Matilda mengelola perusahaan itu, tapi mereka jauh dari biasa.
Rex dan Matilda adalah bangsawan.
Seorang raja dan ratu.
Ya, mantan penguasa dari Bohemia.
Kau tahu, alih-alih memerintah rakyatnya.
Rex menghabiskan sebagian besar waktunya untuk menciptakan mesin yang rumit.
Dia menyerahkan mahkotanya kepada seseorang yang lebih mampu.
Dan melanjutkan untuk menjalani hasratnya.
Dan Matilda mengikutinya.
Hmm, aku tidak suka jadwal ini.
Bagaimana kalau kau menyesuaikan perintah bangsawan dari Lelif di sini dan kemudian?
Itu memberiku waktu untuk bereksperimen dengan sistem penyimpanan baru yang dia inginkan.
Itu brilian, Matilda.
Itulah mengapa kau adalah manajernya, ratuku.
Seseorang mungkin mendengarmu.
Setelah mengubah nama mereka menjadi Rex dan Matilda Bloomsbury.
Mereka berdua memulai kehidupan baru di kerajaan lain dan sejauh ini itu berjalan cukup baik.
Florizel di sisi lain tidak tahu bahwa dia adalah anak bangsawan.
Dia bersekolah di sekolah yang bagus, memiliki banyak teman.
Dan dibesarkan untuk menjalani kehidupan yang normal.
Seiring waktu, Florizel magang di perusahaan ayahnya dan dia sangat rajin dengan caranya sendiri.
Dia memiliki kreativitasku. Aku sangat bangga.
Dan keterampilan mengelolaku, mereka tumbuh dengan sangat baik.
Kalian tahu aku di sini, kan?
Seiring berlalunya waktu, Rex mulai memproduksi sesuatu yang dikenal sebagai lift cepat.
Oh, bagaimana jika orang jatuh?
Karena akan ada pintu, masih harus kutempelkan.
Lift bukanlah hal yang diketahui dan merupakan hal yang baru bagi banyak orang.
Selama waktu ini, Florizel berusia 21 dan ibunya telah memberinya hadiah.
Dia dengan hati-hati membuka kotak kayu dan terpesona saat melihat apa yang tampak seperti berlian.
Berkilauan, dan mengambang.
Flori, ketika kau lahir, kau menerima hadiah yang sangat istimewa dari ibu perimu.
Kehidupan yang mempesona.
Aku punya ibu peri?
Apa itu kehidupan yang mempesona?
Kau memiliki ibu peri dan sangat bijaksana.
Karunianya, kehidupan mempesona melindungimu dari bahaya apa pun selama kau memilikinya.
Ibu telah menyimpannya selama bertahun-tahun.
Dan sekarang, karena kau akhirnya berusia 21, giliranmu.
Kau dapat menyimpannya dengan aman.
Di dalam dirimu, tetapi akan.
Lebih baik untuk menyimpannya secara terpisah.
Jika sesuatu terjadi padaku dan jika kehidupan yang mempesona itu aman.
Maka aku juga akan aman.
Wow, aku tidak akan terluka, iya kan?
Itu tidak berarti kau mencoba untuk membuat dirimu berada dalam masalah, kan?
Aku hanya bercanda, Bu.
Oh, terima kasih.
Ini adalah hadiah terbaik yang pernah.

Florizel mengambil kotak itu dan menyimpannya di lubang di dindingnya.

Dia bangga dan senang dengan hadiahnya.
Raja Arnold memerintah kerajaan tempat Rex tinggal.
Suatu hari, Raja Arnold mengalami kesulitan.
Oh.
Oh, aku harap punya sayap.
Aku tidak tahu tentang sayap yang mulia.
Tapi ada mesin yang mengangkat dari satu lantai ke lantai lain.
Oh, mengapa kita tidak punya itu? Apa yang disebut lift ini?
Dapatkan itu sekarang juga.
Ya, yang mulia.
Maka, Rex segera menerima pesanan lift yang paling indah dari istana kerajaan.
Oh tidak, Matilda, Arnie menginginkan lift.
Siapa? Oh, Raja Arnold. Jadi.
Jadi, dia mengenalku. Aku tak bisa bertemu dengannya. Apa yang harus aku?
Oh, Florizel, anakku yang baik dan tampan.
Untuk bantuan yang besar, aku pantas mendapatkan uang yang besar.
Ini dari istana?
Yup, dan kau bertanggung jawab atas itu.
Aku akan menanggapinya, jadi mulailah dengan desainnya.
Sebaiknya jangan biarkan Arnie, maksudku Raja Arnold menunggu.
Kau akan melakukannya dengan baik, Flori.
Tapi aliran kegembiraan yang hangat memenuhi dirinya.
Istana, baiklah, mari kita mulai.
Florizel bekerja keras pada desain dan mesin.
Memastikan itu aman, indah, dan sempurna untuk keluarga kerajaan.
Florizel segera mencapai istana dan menatap bangunan yang mengagumkan.
Dia menunjukkan desainnya kepada raja sambil menjelaskan mekanisme kerjanya.
Raja Arnold terkejut melihat penemuan ini.
Untuk meluncur melintasi istana dengan mewah.
Florizel membungkuk senang.
Dia segera mengumpulkan stafnya dan mulai bekerja.
Raja memiliki seorang anak, Putri Candida.
Dia adalah wanita yang cerdas dan pemberani, dan raja sangat memanjakannya.
Florizel pertama kali mulai bekerja di liftnya.
Oh, apakah ini lift?
Yang mulia, kau tidak seharusnya berada di sini.
dia berada di sini
kau tidak seharusnya berada di sini
Apa kau baik-baik saja, Nona?
Saat Florizel membantunya berdiri, mereka cukup tertarik satu sama lain.
Matamu, matamu indah.
Oh, maaf yang mulia.
Itu tidak apa-apa.
Dia adalah teknisi untuk liftnya yang mulia.
Tapi orang-orang mungkin mengira kalau kau ini adalah seorang bangsawan.
Dia berjalan pergi sedikit memerah saat Florizel melihat dengan bingung.
Malam itu, kembali ke pabrik.
Aku berharap aku adalah seorang pangeran.
Oh ya ampun.
Ayah, aku pikir aku jatuh cinta.
Apa? Aku tidak bisa melakukan itu.
Ayah tidak tahu apa itu cinta.
Florizel terus meratapi kepedihan cinta.
Sementara Matilda menerima penjelasan dari Rex tentang perilaku aneh putra mereka.
Aku tahu, aku akan berpakaian seperti pangeran dan memberitahunya aku pangeran.
Flori, kami tidak membesarkanmu untuk berbohong.
Bukanlah fondasi yang kuat untuk cinta, bukan?
Lalu apa yang harus kulakukan?
Aku harus menemuinya.
Pekerjaan akan selesai dalam beberapa hari.
Aku bisa berdandan sebagai petugas lift.
Lift tidak membutuhkan petugas.
Tapi dia butuh.
Dia seorang raja.
Dia perlu dilindungi di mana-mana.
Siapa yang akan memberitahunya?
Jadi, Rex sangat sedih dan memperingatkan Matilda.
Setelah lift diperbaiki dan dipasang.
Florizel pergi berpakaian sebagai pelayan.
Para wanita penasaran berkerumun di sekitar lift baru.
Tetapi ketika dibuka, Florizel berdiri di sana.
Tampak tajam dan tampan dalam seragam petugas lift yang agak mewah.
Ketika putri melihatnya, dia tersipu.
Dengarkan baik-baik kalian semua.
Ini adalah liftku.
Jadi tidak ada orang lain yang diizinkan menggunakannya.
Gunakan lift dan tangga yang lain kalau kalian perlu.
Dia melangkah ke dalam lift dan Florizel menutup pintu dan mereka naik.
Mereka sungguh pasangan yang serasi.
Dia adalah seorang teknisi.
Dia tidak cocok untuk putri.
Bukankah itu sudah selesai?
Tapi kenapa kau di sini?
Aku di sini untuk memastikan ini aman dan tepat untukmu.
Apakah itu satu-satunya alasan kau di sini?
Aku tidak tahu.
Apa kau pikir ada alasan lain?
Kandida tetap diam.
Dia menikmati pengalaman lift dan kadang-kadang mereka berdua saling melirik dengan malu-malu.
Aku harus segera pergi.
Florizel menghentikan lift, membiarkan Candida keluar.
Apakah kau di sini lagi besok?
Apa kau menginginkannya, Putri?
Apakah dia menyukaiku?
Aku ingin tahu apakah dia menyukaiku.
Hari-hari berlalu, mereka mulai mengenal satu sama lain dengan cukup baik.
Mereka menikmati kebersamaan.
Tapi satu hal yang tidak mereka tanyakan adalah, apa dia menyukaiku?
Apa dia menyukaiku?
Sekarang sesuatu yang agak aneh akan terjadi setiap kali Florizel memasuki lift.
Dia akan menemukan bunga melati kecil diletakkan di lantai lift.
Dan dia akan selalu memakainya.
Siapa yang meninggalkannya di sini?
Bisakah sang putri?
Bisa jadi pelayan meninggalkannya untuk Candida.
Florizel memutuskan untuk mencari tahu.
Jadi keesokan paginya, dia tiba jauh sebelum waktu normalnya.
Dan menunggu di balik tirai.
Oh, di sana.
Aku harap dia segera mengerti.
Aku bukanlah orang yang suka bangun pagi.
Yang kulakukan untuk cinta.
Oh ya ampun.
Candida tersipu merah cerah semerah wajah Florizel yang sangat bercahaya.
Harus kita hentikan permainan konyol ini.
Kau menyukaiku, kan?
Oh, aku sangat menyukai diriku.
Apakah kau menyukaiku?
Aku menyukaimu sejak pertama kali melihatmu.
Aku harap aku seorang pangeran.
Kau tidak keberatan menikahi seorang teknisi?
Aku menyukaimu apa adanya.
Pada saat itu, Florizel teringat sesuatu.
Aku membawa ini bersamaku hari ini.
Ini sesuatu yang sangat penting.
Florizel menjelaskan tentang kehidupan mempesonanya kepada Candida.
Yang mendengarkan dengan penuh perhatian setiap kata, mengagumi berlian yang bersinar.
Aku ingin memberikan ini kepadamu.
Tapi itu sesuatu yang penting bagimu.
Kau juga penting bagiku.
Jadi, sekarang hatiku adalah milikmu dan hidupku ada di tanganmu.
Maka hidupku adalah milikmu dan hatiku di dalam hatimu.
Kalian mungkin berpikir itu adalah akhir yang manis karena kekasih ini akhirnya bahagia.
Tapi sayangnya, selama ini di balik sudut berdiri Paige, mendengarkan dengan tenang semua yang terjadi.
Dia adalah seorang pemuda yang paling tidak menyenangkan, tidak baik, kasar, dan putri tidak menyukainya.
Namun, dia jatuh cinta pada sang putri, tapi sekarang dia sangat cemburu.
Seorang teknisi biasa, itu yang dia cintai.
Tidak, aku tidak bisa membiarkan ini terjadi.
Matahari terbit di atas.

Paige menyelinap pergi dengan tenang.
Aku harus memberitahu raja, Putri Candida tidak akan menikah dengan orang itu.

aku tidak tahu
aku tidak tahu

Aku akan berjalan.